Waktu makan untuk setiap pengunjung 20 menit.
Dan kami sarankan selama makan tidak, karena tidak pakai masker, jangan banyak berkomunikasi.
Aturan PPKM level 4 terbaru yang berlaku sampai 2 Agustus mendatang mengundang reaksi lucu warganet.
DKI Jakarta termasuk dalam kategori PPKM level 4 bersama 94 kabupaten kota lainnya turut memberlakukan aturan ini.
Ahmadi, pemilik warung nasi di kawasan Jakarta Selatan mengaku bersyukur pelanggannya diperbolehkan lagi makan di tempat meski waktunya dibatasi 20 menit saja.
Itu dari mulai duduk sampai makan, makan paling cuma 10 menit, 15 menit, tapi kalau melayani nggak nyampe 5 menit kok. Nanti kalau misalkan udah dekat 20 menit gimana nih? Kita sambil ngomong, tapi di sini boleh makan di sini, tapi batasnya pokoknya 20 menit. Kalau kurang dari 20 menit, alhamdulillah, kalau lebih, kalau bisa ditinggal.
Dari pantauan tim liputan CNN Indonesia Selasa pagi, sejumlah warga tampak bisa menghabiskan makanan kurang dari 20 menit.
Menyelesaikan makan dan minumnya dalam waktu 11 menit 40 detik saja. Nggak.
Selamat pagi, Mas.
Dengan Mas Iqbal.
Tadi makannya cuma 11 menit 50 detik, Mas.
Tadi gimana nih? Tahu kan aturannya? Aturan.
Udah tahu. Kan batas waktu makannya hanya 20 menit kan untuk dine in.
Menarik sih, agak tertantang dengan challenge itu. 20 menit.
Mesen kalau di beberapa tempat mungkin hanya 2 atau 3 menit cepat langsung jadi ya.
Tapi saya nggak tahu kalau misalkan yang di tempat baru 15 menit baru jadi.
lima belas menitan ya
15 menitan ya. Heeh. Udah tahu Mas ada aturan baru kalau makan di tempat, di warung, di rumah makan.
Udah tahu dari teman-teman sih di status WhatsApp yang pedagang-pedagang.
Komen kalau misalkan kok sekarang ada kebijakan kalau makan itu maksimal 20 menit gitu.
Anggapannya kan kita orangnya banyak ya. Apakah bisa mantau segitu banyak?
Pedagang-pedagang di Indonesia kayak gini kan, pas PPKM gini.
Di Surabaya, Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak mendatangi sejumlah warung makan di daerah Tenggilis Mejoyo untuk mengingatkan batas waktu 20 menit.
Emil kemudian menyelesaikan seporsi nasi warteg dalam waktu 8
Menit. 78 menit. Saya memang makannya agak cepat.

Sebenarnya ada yang bilang, gimana kalau harus dimasak dulu?
Sementara, epidemiolog Universitas Indonesia Tri Yunis Miko Wahyono menyebut pelonggaran makan di tempat dengan durasi 20 menit bertolak belakang dengan upaya menurunkan angka penularan COVID-19.
Salah besar kalau Presiden memperbolehkan dine-in dengan waktu 20 menit.
Kemudian kalau bisa Presiden mencabutnya dan menyarankan untuk pemasangan tabir.
Jadi pemasangan tabir nggak perlu pakai mika, nggak perlu, jadi perlu bisa pakai plastik.
Tebal begitu, jadi lebih murah.
Watak pun bisa membuat tabir tersebut.
15.000.
Meskipun saat ini aturan terbaru dari PPKM level 4 membolehkan kita makan di tempat atau dine-in dengan batas waktu 20
Saya lebih memilih untuk dibungkus saja dan makan di kantor atau di rumah sendirian.
Supaya lebih aman dan menyantap makanannya lebih tenang.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta. Tim Liputan CNN Indonesia.